Saudara, tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi seorang pemuda yang ditemukan terapung di tengah perairan Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Saat ditemukan, korban tengah berpegangan pada batang kayu.
Korban pertama kali ditemukan oleh nelayan yang melihatnya tengah berenang dengan berpegangan pada batang kayu yang terapung.
Nelayan tersebut mencoba untuk mengevakuasi, namun ditolak oleh pemuda tersebut.
Hal ini kemudian dilaporkan pada petugas di Dermaga Sula, Kelurahan Topa, Kota Bau-Bau.
Oleh petugas, korban yang diduga mengalami depresi ini berhasil dibujuk dan kemudian dievakuasi untuk selanjutnya diserahkan ke Dinas Sosial.
Bahwa ada seorang warga terapung menggunakan kayu antara Pulau Kadatua dan Pelabuhan Topa.
Kemudian masyarakat Sulaa meminta kami untuk melakukan evakuasi.
Alhamdulillah korban kooperatif dan mau diberikan bantuan evakuasi.
Kemudian kami langsung bawa korban menuju Pelabuhan Topa dan selanjutnya diserahkan kepada dinas sosial terkait.